Pemerintah kembali menurunkan tarif tes PCR.
Usai menjadi sorotan publik dalam beberapa hari terakhir.
Keputusan ini menindaklanjuti instruksi Presiden Joko Widodo.
Untuk menurunkan harga real time PCR menjadi Rp300.000.
Adapun tarif tes PCR untuk Pulau Jawa dan Bali.
Diturunkan menjadi Rp275.000.
Sementara untuk di luar Jawa dan Bali menjadi Rp300.000.
Dirjen Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Abdul Kadir menyatakan.
Hasil pemeriksaan PCR dengan tarif tersebut harus keluar.
Dengan durasi maksimal 1 kali 24 jam dari pemeriksaan.
Kadir juga meminta semua pihak yang melayani jasa tes PCR.
Untuk mematuhi tarif yang telah ditetapkan pemerintah.
Hasil pemeriksaan real time PCR dengan menggunakan
Besaran tarif tertinggi tersebut dikeluarkan.
Dengan durasi maksimal 1 kali 24 jam.
Sementara itu, Perkumpulan Organisasi Perusahaan Alat-Alat Kesehatan.
Dan Laboratorium atau Gakeslab Indonesia.
Menyayangkan keputusan pemerintah menyamaratakan tarif maksimum.
Karena tes PCR selama ini bervariasi.
Tergantung teknologi pemeriksaan dan reagen yang digunakan.
Tarif baru tes PCR dan seluruh ketentuannya.
Mulai berlaku pada 27.
Oktober sesuai surat edaran Kementerian Kesehatan.
Tentang batas tarif tertinggi pemeriksaan RT-PCR.
Tim Liputan CNN Indonesia.